Menyambut mudik tahun 2016, PT KAI mulai melakukan persiapan pelayanan dan keamanan bagi penumpang.
Selain memeriksa jalur rel, PT KAI juga menambah puluhan rangkaian gerbong untuk menunjang arus mudik.
Yang diprediksi mengalami lonjakan penumpang sebesar 53 juta orang.
Sejumlah persiapan mulai dilakukan PT KAI menyambut datangnya mudik 2016.
Di Stasiun Bojonegoro, Direktur Utama PT Kereta Api Indonesia,
Melakukan pengecekan sejumlah mesin cetak tiket dan beberapa jalur kereta di sebelah utara dan selatan Jawa.
Ini dilakukan sesuai prediksi adanya lonjakan penumpang dalam mudik 2016 yang mencapai 5,5%.
Atau naik 53 juta penumpang dibanding tahun sebelumnya.
PT KAI juga akan menambah 38 gerbong kereta berbagai jalur tujuan.
Dan 14 gerbong tambahan khusus jalur Jogja, Solo, dan Purwokerto.
Setelah dari Bojonegoro, Direktur PT KAI melanjutkan sidak fasilitas
Sarana prasarana sosial penumpang, seperti toilet, ruang tunggu, dan prasarana tempat sholat.
Selain fasilitas, PT KAI menempatkan ribuan personil TNI Polri pada 214 titik bencana alam di Pulau Jawa.
Tujuannya adalah memeriksa apakah stasiun-stasiun ini siap untuk melakukan operasi Lebaran yang akan datang.
Ini rutin biasa.
Hasilnya beberapa stasiun besar yang memang sudah kita lihat.
Hampir semuanya sudah siap.
Untuk melakukan operasi Lebaran.
Sementara untuk tarif tiket sendiri, PT KAI tetap memberlakukan tarif batas atas dan bawah.
Yang disesuaikan fasilitas kelas lokomotif.
Ribuan personil juga disiagakan di sejumlah stasiun.
Untuk memberi rasa aman bagi aktivitas penumpang.
Dion Fajar Arianto dan Francisca Wijaya, Bojonegoro dan Surabaya.